Dalam beberapa kasus yang dipersidangkan, kamera pengawas atau CCTV kerap digunakan sebagai barang atau alat bukti penunjang perkara.
Apakah CCTV dapat digunakan sebagai alat bukti sah atau penunjang alat bukti di persidangan?
Kami bahas malam hari ini bersama Suparji Ahmad, ahli hukum pidana UAI.
Selamat malam, Pak Suparji.
Baik, Pak Suparji, di beberapa case, di beberapa kasus kamera pengawas, CCTV, alat elektronik kerap digunakan sebagai petunjuk.
Dalam hukum Indonesia sendiri sebenarnya bagaimana posisi atau keabsahan CCTV Pak Suparji atau alat elektronik ini sebagai barang bukti?
Ya, alat bukti.
Dalam 184 itu kan ada saksi, surat, kemudian petunjuk, ahli.
Namun dalam perkembangannya dengan kemajuan teknologi informasi, kemudian berkembang alat bukti dokumen informasi elektronik.
Salah satunya adalah gunakan CCTV.
CCTV dalam hukum positif kita itu adalah termasuk bagian alat bukti elektronik yang telah diakui sebagai alat bukti yang sah untuk membuktikan atas dugaan perbuatan.
Memang sempat muncul kontroversi penggunaan alat bukti elektronik itu.
Hanya pada waktu itu dalam kasus Papa minta saham yang direkam tanpa izin sehingga kemudian dibantahkan.
Nah, pada waktu itu memang akhirnya logika bisa diterima.
Karena untuk itu kan ada urusan privat.
Urusan privat yang kemudian dijadikan untuk kepentingan hukum.
Sehingga itu akhirnya tidak diakui sebagai alat bukti.
Namun demikian, dalam konteks yang lebih umum.
Maka itu dapat digunakan sebagai alat bukti.
Dan artinya apa?
CCTV itu akan membantu proses pembuktian.
Kan tidak perlu diperdebatkan lagi bahwa CCTV nanti itu akan hukum alat bukti alat bukti yang lain.
Meskipun demikian, tentunya ini adalah bukan alat bukti yang memiliki kekuatan hukum mutlak.
Harus didukung dengan alat bukti alat bukti yang lain.
Sesuai dengan surat.
Bersesuaian dengan saksi, bersesuaian dengan petunjuk.
Atau kalau perlu akan keterangan oleh ahli gitu.
Jadi tidak bisa kemudian berdiri sendiri alat bukti CCTV ini sebagai konstruksi alat bukti elektronik.
Tetapi didukung dengan alat bukti alat bukti yang lain.
Oke, artinya kalau ditanya sah atau tidak sah, dihukum pun dikatakan demikian.
Namun ini tidak bisa dijadikan alat bukti utama atau alat bukti primer, begitu ya Pak Suparji ya?
Harus didukung dengan alat bukti lainnya.
Atau seperti keterangan dengan saksi ahli dan lain sebagainya.
Jadi alat bukti itu kan harus membuat terang.
Bahwa yang ditampilkan oleh bukti itu membantu terang benderang perkara.
Dalam konteks alat bukti itu ada kuantitatif dan suara kualitatif.
Syarat kuantitatif itu adalah minimal dua alat bukti.
suara kualitatif adalah
Syarat kualitatif adalah.
Kesesuaian antara alat bukti satu dengan alat bukti yang lain.
Termasuk saksi satu dengan saksi yang lain.
Kalau ternyata alat bukti itu tidak saling mendukung.
Maka tidak bisa merangkai sebuah kebenaran.
Maka betul bahwa CCTV bukan sebagai alat utama.
Tetapi didukung dengan alat bukti yang lain.
Yang kemudian membangun sebuah rangkaian kebenaran tadi itu.
Kalau kita analogikan dalam sebuah kasus misalkan.
Ada orang membunuh dengan cara menusuk pisau gitu.
Atau menembakkan pistol.
Sehingga sebenarnya posisi CCTV ini adalah alat bukti sekunder atau tersier sebenarnya.
Alat bukti primernya, alat bukti utamanya adalah barang yang digunakan untuk membunuh.
Itu begitu ya Pak Suparji?
Alat yang digunakan membunuh itu adalah sebagai barang bukti.
Ya, itu adalah barang bukti.
Yang dikenal barbuk.
Kemudian itu nanti dikonstruksikan alat bukti itu, barang bukti tadi menjadi alat bukti elektronik misalnya.
Apakah berupa surat, apakah berupa saksi, dan sebagainya.
Jadi alat-alat yang digunakan itu adalah barang bukti.
Namun demikian akan diversi menjadi salah satu alat bukti.
Misalnya ada tarik kertas.
Itu adalah sebagai alat bukti surat.
Maka kemudian kalau nanti itu ada rekaman yang menunjukkan.
Adanya penusukan dengan pisau.
Maka berarti nanti rekaman tadi, barang cetakan nanti akan dikonstruksikan sebagai alat bukti surat.
Tetapi kemudian kalau ada rekamannya, nanti ada menjadi dokumen dan informasi elektronik.
Yang menunjukkan alat bukti tadi itu.
Jadi ini tidak dalam konteks primer, sekunder, atau tersier.
Tapi kedudukannya adalah setara.
Namun demikian harus saling melengkapi.
Harus saling mendukung.
Sehingga kemudian menunjukkan kebenaran material.
Kebenaran yang faktual.
Kebenaran yang nyata.
Karena kalau hanya satu alat bukti saja.
Maka itu akan diragukan.
Satu saksi saja itu tidak boleh diakui sebagai satu alat bukti.
Harus didukung dengan saksi saksi yang lain.
Seribu saksi kalau tidak didukung dengan alat bukti yang lain.
Berupa surat, petunjuk, ahli, atau kemudian keterangan terdakwa.
Itu tidak bisa dikategorikan sebagai alat bukti yang meyakinkan, mesahkan.
Meskipun 1.000 saksi.
Karena itu hanya satu alat bukti, yaitu alat bukti saksi saja gitu.
Oke, jadi semuanya saling berkaitan.
Karena ini juga yang harus diluruskan.
Pemahaman di luar sana mengenai alat bukti.
Barang bukti, petunjuk itu berbeda ya Pak Suparji ya?
Petunjuk tadi adalah sebuah pendapat.
Yang kemudian itu akan merangkaian.
Rangkaian kesesuaian antara peristiwa satu dengan peristiwa yang lain.
Kemudian petunjuk tadi juga akan bisa dikonstruksikan.
Antara rangkaian antara alat bukti satu dengan alat bukti yang lain.
Yang itu menjadi petunjuk.
Akannya sebuah kebenaran.
Karena prinsip dasarnya adalah.
Dalam konteks hukum pidana.
Pembuktian itu adalah menjadi faktor yang sangat menentukan.
Faktor yang elementer.
Maka tidak boleh bersifat ragu-ragu.
Tidak boleh bersifat abu-abu.
Baik secara formil maupun secara material.
Secara kuantitatif maupun secara kualitatif.
Dengan demikian nanti.
Akan memperoleh keyakinan yang benar.
Karena penyidik, karena jaksa, hakim.
Dalam mengambil sebuah tindakan hukum.
Harus berdasarkan alat bukti yang sah dan meyakinkan.
Dengan perkembangan teknologi ini.
Semua tahu bahwa.
CCTV atau gambar.
Atau video yang muncul.
Itu bisa saja diedit.
Bagaimana kemudian menentukan, memastikan.
Gambar ini tidak dimanipulasi?
Didukung alat bukti yang lain.
Apakah ini editing?
Apakah ini adalah sesuatu yang benar?
Gitu barang cetak.
Atau kemudian ini.
Rekamannya juga sudah dipotong dan sebagainya.
Maka nanti akan didukung.
Keterangan ahli misalnya.
Meyakinkan tentang kebenaran yang ada di dalam CCTV.
Pada sisi yang lain juga akan didukung.
Dengan alat bukti-alat bukti yang lain.
Berupa petunjuk misalnya itu.
Saya kira betul bahwa tidak boleh.
Suatu CCTV itu sebagai sumber kebenaran utama.
Harus didukung dengan alat bukti yang lain.
Mesti tentang kendaraan yang ada dalam CCTV tadi itu.
Kan Kapolri sudah menekankan akan menggunakan pendekatan saintifik.
Pendekatan saintifik itu adalah antara lain.
Misalnya melalui uji forensik.
Melalui ahli informasi elektronik dan sebagainya.
Akan mendukung tentang kebenaran tadi itu.
Sebagai ahli pidana.
Saya ingin meminta tanggapan, koreksi kalau saya salah.
Ini juga dipertanyakan banyak orang di luar sana.
KUHAP disebutkan bahwa alat bukti yang sah.
Surat petunjuk keterangan terdakwa.
Kemudian di putusan MK.
Bahwa alat bukti elektronik.
Seperti rekaman CCTV kamera pengawas ini.
Ketentuan alat bukti rekaman elektronik.
Itu dianggap tidak memiliki ketentuan hukum yang mengikat.
Sementara di Undang-Undang ITE.
Praktik pengembangan alat bukti dengan definisi atau perluasan arti.
Sehingga ini dia.
Penggunaan alat bukti elektronik ini dalam hal ini CCTV masih diperdebatkan.
Tanggapan Anda, Pak Suparji?
Secara limitatif.
Alat bukti tadi.
Kemudian memang ada putusan MK.
Yang berkaitan dengan.
Yang tadi saya sampaikan salah satunya adalah berangkat dari uji.
Undang-Undang ITE pada waktu itu.
Berkaitan dengan penggunaan rekaman.
Pada waktu itu.
Ya, antara kasus Setya Novanto pada waktu itu.
Yang kasus Papa Minta Saham.
Nah, pada sisi yang lain,
Kenapa dianggap tidak berlaku?
Karena itu sebetulnya adalah urusan privat.
Yang kemudian ketika mau merekam.
Itu harus kemudian izin.
Tapi kalau ini adalah berkaitan dengan kepentingan umum.
Kepentingan penegakan hukum.
Yang ini adalah sebetulnya hadir di ruang publik.
Untuk jadikan alat bukti.
Rekaman dokumen atau cetakan bukti elektronik.
Namun demikian, memang sekali lagi.
Didukung dengan eksistensi alat bukti.
Alat bukti yang lain.
Jadi kalau kemudian.
Kita mengabaikan eksistensi CCTV.
Sebagai satu alat bukti.
Maka berarti apa gunanya konteks CCTV tadi itu?
Tentunya salah satu urgensi.
Selain dalam konteks pengamanan.
Pemantauan dan sebagainya.
Adalah untuk membuktikan.
Adanya peristiwa-peristiwa sebelumnya.
Termasuk kemudian peristiwa pidana.
Tidak perlu diperdebatkan lagi.
Ketika dalam konteks.
Berada dalam ruang publik.
Maka CCTV tadi itu adalah.
Untuk dijadikan sebagai satu alat bukti.
Pak Suparji Ahmad.
Ahli hukum pidana UAIS.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia.
Connected malam hari ini.